Aja seneng-seneng.
Sekarang malah jauh lagi dari gue.
Apa sih tuh cewek?
kadang suka aneh emang ya

Ibu Cynthia tadi ngambil sampel darah kan?
Oh, Bu Cynthia yang tadi barusan.
Iya, benar Pak.
Kira-kira hasilnya kapan jadi ya?
Sore ini pun bisa, Pak. Nanti kami akan mengirimkannya.
Lewat email Bu Cynthia.
Suster, boleh nggak kalau hasilnya
Juga dikirimkan ke email saya.
Baik, Pak, data Bapak kan ada, email Bapak.
Juga ada, nanti kami kirim ya, Pak.
Cynthia akan terbongkar.
Beberapa jam lagi. Apa benar?
Pesan SMS itu. Kalau Cynthia.
Sebenarnya tidak hamil.
Kamu sudah bisa mengatasi keadaan.
Tepat pada waktunya.
Sama siapa ya?
Afif dengar pembicaraan aku tadi.
Kamu lihat kan?
Kelakuannya seperti apa kepada mama.
Kamu bukan belain mama, malah diem aja.
Kayak patung gimana sih kamu?
Udahlah, kamu lupain.
Aja omongan mereka, nggak usah dipikirin.
Anggap aja omongan mereka itu seperti ya.
Angin lalu gitu deh.
Sampai kapan pun, Mama yakin sekali.
Mereka tetap akan menganggap.
Mama adalah musuh.
Kalaupun nanti anaknya Bella mama.
Anggap sebagai cucu mama, tetap mereka gak bakalan terima.
Mereka tuh keluarga yang sangat sombong dan belagu.
Sylvia, udah deh.
Kamu tuh gak usah khawatir.
Nanti kamu juga bakal punya cucu kok.
Dan kamu bisa bermain sama cucu kamu itu.
Jam full tanpa ada yang larang-larang.
Iya Laura, benar. Kamu memang benar.
Kok gak bareng sama kamu?
Mama gak usah khawatir.
Nanti Afif temuin Cynthia dan antar Cynthia pulang.
Jadi mama tenang aja.
Tante Laura juga. Oke. Oke.
Tapi masuk dulu ya.
Afif mau nganterin.
Apa aku gak salah denger?
Ah, ini nggak benar, nggak benar.
Pasti ada sesuatu.
Kamu denger kan? Denger kan?
Ini beneran apa
Apa kau nggak salah dengar?
Berarti doa saya.
Ya ampun, berkah ya.
Anak yang di dalam kandungannya Cynthia itu berkah.
Membuat Afif jadi berubah.
Walau berat jawabnya, Neneng.
Ais, cantik banget.
Abang teh lupa.
Sendal Pak Kemat sebenarnya buat Neneng?
Kenapa jadi emak yang pakai?
Oh, masih bahas sendal.
Itu sendal abang bingung nolaknya.
Kamu gak perlu khawatir.
Nanti abang beli.
Nggak sampai Lebaran juga.
Paling sampai Idul Adha.
Ya bentar lagi dong.
Udah makannya sabar dikit.
Bulan depan abang beli.
Gaji abang teh udah dipotong sama yang itu yang pecah.
Astaga. Ya itu kan harusnya kan Neng yang ganti.
Oh, jadi abang teh lebih seneng gaji Neneng yang dipotong?
Udah, pokoknya tenang aja.
Itu tetap gajinya pakai gajinya abang yang ngegantiin.
Jadi gajinya Neng tetap utuh.
Dan plus abang beliin sendal.
Pegang dulu.
Tolong siramin aja dulu.
Aduh, aduh, aduh.
Kenapa nenek yang disiram? Nenek saya bukan pohon. Nenek saya bukan. Bapak, nenek disiram lagi. Ya.
Aduh, aduh, aduh.
bang farben bang farben
Hari ini Afif terlihat aneh dan mencurigakan.
hari ini afif terlihat aneh dan mencurigakan

Cynthia.
Aduh, Gavin.

Halo Cynthia, kamu lagi di mana, Cynthia?
Mohon maaf ya, ini nomor yang Anda tuju salah.
Jadi jangan pernah telepon ke sini lagi, oke?

sintia abis abis kamu telepon di luar aja deh

telepon gue diputus ya
telepon gue diputus ya
Ada apa sih sama Cynthia?
Aduh, daripada ngeganggu terus.
Sekalian aja deh aku blokir nomornya Gavin.
Kok nomor gue diblokir sama dia sih?
Baru aja seneng-seneng.
Sekarang malah jauh lagi dari gue.
Apa sih?

kadang suka aneh emang ya
Emang ya?
Pokoknya Cynthia gak bisa jauh lagi dari gue.
Jangan kamu pikir kamu ibu dari anaknya Afif.
Terus kamu bisa semena-mena sama aku.

Kamu bisa nyuruh-nyuruh aku.
Cynthia, lebih baik kamu pulang aja.

ada apa ini
Om.
Tadinya aku mau bermaksud baik sama Bella.
Aku tahu.
Bella gak menginginkan aku ada di sini.
Tapi seenggaknya.
Jangan berlaku kasar sama
Lebih baik aku pergi.
Cynthia.
Kenapa kamu mau pergi?
Kamu kan tadi bilang sama aku.
Kalau misalnya di dunia ini.
Kamu sudah tidak mendapatkan tempat.
Di mana pun selain di samping aku.
Ada yang aneh sama Afif.

Iya, Afif, emang itu yang selalu aku inginkan.
Ya udah kalau gitu kamu tetap di sini aja.
Ya, gak apa-apa kan, Bella?
Jadi kamu bisa belajar sama Bella.
Selama proses kehamilan.
Bella bisa ajarin kan?
Kamu pasti mau belajar, iya kan?
Aku mau belajar.
Baguslah kalau gitu.
Aku sampai lupa.
Tadi waktu pemeriksaan.
USG, aku lupa tanya.
Kira-kira umur kehamilan kamu berapa?
Bulan ya, Cynthia?
Sampai jumpa.
Sampai jumpa lagi.